Angkot 08 jurusan Citeureup Pasar Anyar rusak parah.
Usai ditabrak KRL Komuter Line di perlintasan sebidang Bondes.
Kelurahan Kebon Pedes, Kota Bogor, Jawa Barat, Selasa pagi.
Badan angkot juga sempat terseret hingga melintang di atas rel.
Insiden tersebut tak menelan korban jiwa lantaran angkot tengah kosong penumpang.
Sementara sang sopir berhasil menyelamatkan diri sesaat sebelum KRL menghantam.
Dari hasil olah TKP, diduga kondisi angkot mengalami remblong.
Usai menerobos palang pintu karet hingga mengalami mati mesin di tengah rel.
Bangkai angkot baru dievakuasi 3 jam kemudian.
Kasus kecelakaan ini ditangani unit Gakum Laka Polresta Bogor Kota.
Seorang wanita tewas sementara anaknya mengalami luka parah usai motor.
Yang dikendarai ditabrak kereta api Logawa di perlintasan tak berpalang.
Di Desa Balongwono, Kabupaten Mojokerto, Selasa siang.
Korban tewas bernama Sukihatin berusia 42 tahun.
Tubuh korban terlempar sejauh 50 meter.
Hingga masuk ke dalam sungai dan langsung tewas di lokasi kejadian.
Sementara korban luka merupakan bocah berusia 7 tahun.
Salah seorang saksi mengatakan korban mengendarai motornya.
Dari arah selatan menuju utara usai menjemput anaknya sekolah.
Saat di lokasi kejadian, korban langsung melintas tanpa memperhatikan kondisi.
Menjemput dari sekolah.
Ibu itu tadi menjemput anaknya dari sekolah.
Ya nggak tahu.
Kalau ada kereta nyebrang.
Korban luka langsung dilarikan ke rumah sakit untuk perawatan.
Sementara korban tewas dibawa ke Rumah Sakit Dr. Wahidin Sudirohusodo, Kota Mojokerto.
Petugas kepolisian Polres Mojokerto yang datang ke lokasi.
Langsung melakukan olah TKP dan memeriksa sejumlah saksi mata.
Telah terjadi tertabraknya sepeda motor di perlintasan palang pintu.
Saat ini sementara ada satu korban, seorang ibu.
Yang meninggal dunia dan yang satu luka masih dirawat di rumah sakit.
Di lokasi perlintasan tanpa palang pintu ini memang kerap terjadi kecelakaan.
Kejadian ini merupakan yang ketiga dalam beberapa minggu terakhir.
Tim Liputan CNN Indonesia.